Ya, dan untuk mengetahui bagaimana keadaan jalur utara dalam arus balik malam ini,
Kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Denis Reinhardt. Ya.
Selamat malam Denis Reinhardt yang berada di Tol Pejagan, Jawa Tengah.
Bagaimana situasi saat ini? Apakah terjadi puncak arus balik?
Ya, selamat malam Nabila dari Pertigaan Pejagan.
Saat ini saya berada di pertigaan Pejagan, di mana di sebelah kiri saya adalah
Pintu masuk tol Pejagan yang akan membawa para pemudik dari Jawa Tengah.
Menuju Kanci, kemudian memasuki gerbang tol Palimanan yang mengarah ke Jakarta.
Dan seperti yang Anda lihat di belakang saya, situasi lalu lintas masih kondusif.
Tidak terjadi penumpukan ataupun kemacetan di tol Pejagan ini.
Dan berdasarkan informasi yang tadi kami dapatkan bahwa terjadi kemacetan.
Di daerah Ajibarang sekitar 62 km dari tempat saya berdiri ini.
Terjadi kemacetan di sana lebih dari 32 km.
Dan menurut perhitungan dari petugas kepolisian, apabila Anda akan menuju Jakarta dari Ajibarang,
Hingga titik saya berdiri saat ini akan memakan waktu sekitar 3 sampai 4 jam di hari normal.
Sehingga bisa kita hitung sendiri bahwa kemacetan atau penumpukan akan terjadi di gerbang tol Palimanan ini.
Dan sampai saat ini memang kondisi masih sangat kondusif dan belum terjadi kemacetan.
Tapi memang banyak sekali petugas kepolisian yang saat ini berjaga-jaga di sini.
Untuk menghindari atau adanya kemacetan yang akan terjadi pada malam nanti.
Ya, selain adanya penjagaan yang dilakukan oleh pihak kepolisian,
Adakah kemudian jalur-jalur alternatif apabila nantinya ada terjadi penumpukan kendaraan di sana?
Ya, Nabila, memang kemarin pada saat mulai H-
3 hingga hari H Lebaran terjadi kemacetan yang sangat panjang di daerah pertigaan Pejagan ini.
Sampai saat ini memang petugas kepolisian saat ini berjaga-jaga agar menghindari adanya kemacetan.
Dan sudah diberlakukan juga adanya hanya satu arus dari Jawa Tengah menuju Jakarta.
Sehingga salah satu usaha ini dinilai cukup optimal mengurai kemacetan.
Dan perlu diketahui memang kemarin sekitar lebih dari 9.000 kendaraan.
Dicatat melewati gerbang tol Pejagan ini.
Dan hari ini sampai saya mengupdate tadi sekitar pukul 9, terhitung lebih dari 8.000 kendaraan yang sudah melewati gerbang tol Pejagan ini.
Sehingga arus balik yang terjadi saat ini memang bisa dibilang belum puncaknya.
Karena banyak sekali kendaraan yang dinilai masih berada di rumahnya masing-masing atau di kampungnya masing-masing.
Dan belum terlihat.
Sepanjang 2 hari kami berada di sini.
Ya baik, terima kasih atas laporan Anda, Denis Reinhardt dari kawasan Tol Pejagan, Jawa Tengah.
Ya, sekian informasi terkini Go Mudik 2016 CNN Indonesia.
Kali ini ikuti terus update situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik CNN Indonesia.
Untuk update informasi seputar mudik, Anda bisa mengunduh aplikasi GoMudik di Play Store.
Saya Ratu Nabila, terima kasih dan sampai jumpa.